Aksi keprihatinan terhadap pembantaian etnis Rohingya di Myanmar terus dilakukan kelompok masyarakat.
Di Surabaya, ribuan pelajar dan tokoh lintas agama menyerukan agar pemerintah Myanmar menghargai hak asasi manusia.
Sementara di Sidoarjo, para pengungsi Rohingya mengecam saudara-saudaranya diperlakukan buruk.
Kecaman kekerasan terhadap etnis Rohingya dari berbagai kelompok masyarakat terus berdatangan.
Selasa siang ribuan massa dari pelajar hingga tokoh lintas agama berdemo di Jalan Gubernur Suryo, Surabaya.
Mereka mengutuk dan mengecam aksi pembantaian etnis Rohingya oleh pemerintah Myanmar.
Bahkan tokoh agama Buddha di Jawa Timur ikut berempati dan mengecam aksi kemanusiaan yang telah melampaui batas tersebut.
Satu bahasa, satu rasa.
Aksi solidaritas juga dilakukan puluhan siswa SMA Katolik.
Untung Suropati, Kabupaten Sidoarjo.
Mereka mengecam pemerintah Myanmar yang selama ini terkesan membiarkan bentuk aksi genosida pada etnis Rohingya tersebut.
Kesedihan juga dirasakan sejumlah pengungsi Rohingya di Jemundo, Taman Sidoarjo.
Mereka meminta agar Presiden Joko Widodo membantu menyelesaikan konflik yang sudah terjadi bertahun-tahun.
Harapan pemerintah Indonesia, Pak Joko Widodo.
Dia bisa selesaikan masalah orang Rohingya ini.
Sedangkan di Mojokerto, ratusan siswa Madrasah Ibtidaiyah Nurul Huda Kelurahan Sorodinawan.
Menggelar sholat goib dan doa bersama untuk para korban Rohingya.
Mereka berharap agar konflik Rohingya segera berakhir.
Selain sholat goib, mereka juga mendoakan agar para pengungsi.